Sejumlah penumpang kereta masih kebingungan saat berpindah peron di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan pada Selasa 31 Mei.
Mereka belum mengetahui peron mana yang dituju saat melakukan transit dari jalur Jakarta Bogor menuju Angke Bekasi.
Meski switch over atau pergantian rute kereta komuter sudah berlangsung 4 hari.
Kepadatan semakin terjadi saat jam pulang kerja.
Bekasi Jatinegara sebelah kiri masuk. Ribet banget.
Udah gitu sampai kita sampai ngos-ngosan, naik ke atas, turun lagi ke bawah transit.
Untuk ke Bogor aja pakai transit, kan dulu enak tinggal set. Kita kan bawa-bawaan banyak.
Nah itu postingan dari situ kan enak, kalau kemarin mah tinggal ser aja.
Cukup ramai sih kalau daerah-daerah sini ya.
Soalnya kan sebelum-sebelumnya, sebelum gantian rute kan rame tapi nggak rame banget gitu.
Tapi semenjak pergantian rute, jadi kayak membludak.
Ngumpul semuanya.
Sebagai bentuk antisipasi, hari ini PT Kereta Commuter Indonesia telah menambah 500 petugas informasi yang berjaga di setiap titik kepadatan.
PT KCI juga mengaktifkan peron 8 yang semula digunakan kereta api bandara.
Menambah akses tangga dan eskalator.
Serta menambah 6 kereta feeder yang melayani rute Manggarai Bekasi.
Sampai saat ini ada 12 kereta feeder tambahan.
Selain itu, VP Corporate Communication PT KCI Ane Purba meminta penumpang.
Khususnya yang menuju Bekasi untuk menyesuaikan perjalanan dengan memilih stasiun awal sesuai rute baru.
Kami berharap kepada penumpang Bekasi meminimalkan perjalanannya transit di Manggarai.
Karena sebenarnya kami melihat bahwa penumpang sekitar Sudirman masih ke Gondangdia ataupun stasiun layang lainnya seperti Juanda.
Harusnya mereka bisa langsung ke Sudirman, Karet.
Untuk bisa langsung ke Bekasi tanpa harus transit di Stasiun Manggarai.
Ini yang harus terus diedukasi.
Anne menambahkan switch over di Stasiun Manggarai akan tetap diberlakukan.
Demi keamanan dan mengurangi persimpangan kereta dan penumpang.
Perlu setidaknya 14 hari agar penumpang kereta komuter terbiasa dengan skema baru ini.
Satrio Adi, Indra Setiawan.